Selama 50 tahun beroperasi di Papua, Freeport telah menambang 9.000 hektar lahan dan ternyata Grasberg masih memiliki tambang bawah tanah.
Yang bila digabungkan total nilai tambangnya sebesar 2,8 miliar ton.
Dilansir Detik Finance, pada 2014 lalu, kandungan cadangan material mentah ore di tambang Freeport, Papua sebesar 2,8 miliar ton.
Cadangan itu diperkirakan akan habis dalam kurun waktu 50 tahun.
Namun cadangan ini tidak terdapat di lahan terbuka Grasberg, melainkan di tambang bawah tanah.
Saat ini Freeport sedang fokus mengembangkan tambang bawah tanah yang rencananya menghabiskan investasi senilai 15 miliar dolar Amerika.
Namun hasil tambang baru bisa dinikmati setelah 2021.
Itulah mengapa Freeport mengajukan izin operasi hingga 2014.
Adapun rasio cadangan material mentah ini tak semuanya berupa tembaga, emas, dan perak.
Dari 1 ton material, hanya ada 1 gram emas, 2 gram lebih tembaga, dan beberapa gram perak.